Beginilah kepanikan warga di pengungsian yang berada di Balai Desa Sumberwuluh, Kecamatan
Candipuro, Lumajang, Jawa Timur. Petugas mengevakuasi warga ke lokasi pengungsian.
Lain yang lebih aman yang berada di lapangan Desa Sumberwuluh. Kepanikan warga ini dipicu
Angin kencang yang membawa abu vulkanis serta adanya informasi banjir lahar dari Gunung Semeru.
Artinya tadi itu warga sampai panik karena memang tiba-tiba ada hembusan angin yang cukup.
Kencang sehingga menerbangkan debu vulkanik dan juga asap. Masyarakat. Saat ini ratusan warga desa
Sumberwuluh, Kecamatan Candipuro, Lumajang masih mengungsi ke lapangan dan Kecamatan Candipuro,
Lumajang. Berdasarkan pemantauan Senin 5 Desember, Gunung Semeru kembali memuntahkan
Awan panas guguran sebanyak 3 kali. Awan panas guguran ini terjadi pada pukul 3 lewat
Pukul 8 dan pukul 8.55 waktu Indonesia Barat dengan jarak luncur sejauh 2,5
Hingga 4 km dari puncak. Meski demikian, status gunung api tertinggi di Pulau Jawa ini masih level 2 atau waspada.
Himbauan untuk masyarakat tentunya tetap mengikuti, mengacu pada himbauan-himbauan kami sebelumnya.
Terutama masyarakat menghindari di puncak gunung, ya, di puncak pada radius 1 km.
Di daerah tepi kawahnya, kemudian juga 5 km dari bukaan kawahnya.
Petugas mengimbau agar warga tidak melakukan aktivitas dalam radius 5 km ke arah bukaan kawah.
Di sektor selatan Tenggara. Selain itu, warga diminta mewaspadai awan panas guguran, guguran lava, serta lahar di sepanjang
Sungai yang berhulu dari Gunung Semeru. Nur Hadi Wicaksono, Lumajang, Jawa Timur.